Mempertandingkan 40 cabang olahraga, venue Asian Games 2022 di Hangzhou ini.
Tersebar setidaknya di lebih dari 30 venue yang berbeda di sekitar kota Hangzhou.
Hal ini tentunya menjadi persoalan tersendiri.
Khususnya bagi jurnalis dari luar Tiongkok yang meliput Asian Games 2022 di Hangzhou.
Untuk mengatasi hal tersebut, panitia Asian Games 2022 membuat fasilitas Transportation Mall.
Melayani 30 rute yang berbeda, bus-bus yang sudah disiapkan oleh panitia Asian Games 2022 ini.
Selalu siap untuk mengantar para jurnalis ke lokasi venue pertandingan.
Informasi tentang jam keberangkatan, venue tujuan, perkiraan waktu tempuh.
Dan cabang olahraga apa yang dipertandingkan di venue tersebut tersedia lengkap di lokasi.
Masih kurang jelas?
Puluhan mahasiswa yang menjadi sukarelawan Asian Games 2022 juga selalu siap untuk membantu.
Fasilitas Transportation Mall ini memang sangat membantu kinerja dan mobilitas dari para jurnalis peliput Asian Games 2022 di Hangzhou.
Karena apabila kita ingin menuju ke suatu venue dan menggunakan kendaraan umum seperti taksi misalnya.
Salah satu kendala terbesarnya adalah bahasa dan komunikasi.
Karena hampir semua sopir taksi yang pernah saya naiki ini tidak bisa berbahasa Inggris.
Beroperasi dari pagi hari hingga tengah malam.
Semua fasilitas transportasi ini bisa digunakan para jurnalis yang memiliki tanda pengenal Asian Games resmi secara gratis.
Di Transportation Mall ini, panitia juga menyediakan rute dari dan menuju ke media center.
Serta beberapa hotel rekanan dan media village.
Kemudahan transportasi yang disediakan sangat membantu.
Kerana dia memudahkan pergerakan kami yang tinggal di village mau ke setiap venue.
Hanya perlu mengambil transport dari village terus ke transport.
Hub, kemudian tinggal pilih saja di mana venue yang kita mau pergi.

For journalists to working in the Asian Games.
We can go straight to the.

Semua jadwal di Transportation Mall ini juga bisa diakses di website dan aplikasi yang dapat dengan mudah diunduh.
Dan yang terpenting, semua keberangkatan bus di sini selalu tepat waktu dan sesuai jadwal. Erlangga Wisnuaji.
Andriawan Saputra, Hangzhou, Tiongkok.